Aparat gabungan memeriksa satu persatu kendaraan yang akan menuju puncak Sabtu pagi.
Dalam operasi ini, sebagian besar kendaraan yang akan menuju puncak diminta putar balik.
Karena tak membawa surat keterangan non-reaktif hasil tes rapid antigen.
Dalam satu hari, sekitar 1.800 kendaraan dari Jakarta maupun Bandung dikembalikan menuju daerah asal.
Karena tak memiliki surat bebas COVID-19.
Sementara pada Sabtu pagi ini, sedikitnya 300 kendaraan diminta putar balik menuju daerah asal.
Jumlah ini diperkirakan akan terus meningkat mengingat hari ini diprediksi merupakan puncak arus wisata.
Di Subang, Jawa Barat, Satgas COVID-19 Kabupaten Subang memeriksa secara acak.
Para pengendara yang masuk wilayah Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Tepatnya di pintu masuk Kabupaten Subang dan Tangkuban Perahu, Kabupaten Bandung Barat, Sabtu pagi.
Para pengendara yang tidak membawa surat hasil rapid test antigen langsung diminta melakukan rapid test antigen di pos pemeriksaan.
Jika ditemukan kasus positif, maka akan diarahkan ke rumah sakit atau isolasi mandiri.
Dari pemeriksaan rapid test antigen terhadap sekitar 50 pengendara, hasilnya negatif.
Selain untuk masyarakat luar yang akan masuk ke wilayah Kabupaten Subang,
Hasil tes COVID-19 juga diwajibkan bagi para wisatawan yang akan berkunjung.
pemeriksaan ini akan menyebabkan keadaan yang tidak terlalu baik

Warga diharapkan untuk tetap menjaga protokol kesehatan dengan menerapkan 3M.
Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan menggunakan sabun.
Tim Liputan CNN Indonesia.